Atlet-atlet Indonesia akan tampil di 52 cabang olahraga dari 56 cabang yang dipertandingkan di SEA Games 2019 di Filipina.
Tantangan berat harus dihadapi kontingen Indonesia setelah Presiden Jokowi meminta agar Indonesia dapat finish di peringkat kedua di SEA Games 2019 ini.
Mungkinkah hal tersebut tercapai? Berikut wawancara koresponden CNN Indonesia Erlangga Wisnuaji dengan Menteri Pemuda dan Olahraga Zainuddin Amali.
Perjuangan kontingen Merah Putih di SEA Games 2019 di Filipina mendapat dukungan langsung dari Menteri Pemuda dan Olahraga Zainuddin Amali yang sudah hadir di Filipina.
Selamat siang, Pak.
Pak Zainuddin, ini yang menarik adalah kemarin sebelum SEA Games adalah target Indonesia dibilang akan merebut 54 medali emas, duduk di peringkat 4.
Kemudian direvisi jadi 45 dan kemarin pada saat pelepasan Presiden Jokowi meminta agar kontingen kita bisa duduk di peringkat kedua.
Apakah itu realistis nih Pak Menteri?
Ya, jadi saya kira saat awal saya menyampaikan bahwa kami akan memperbaiki peringkat.
Tetapi kita belum menentukan peringkatnya berapa.
Karena dua kali berturut-turut kita peringkat 5.
Ya, 2015 kita peringkat 5, 2017 kita peringkat 5.
Maka kita akan perbaiki peringkat itu.
Nah, kemarin Pak Presiden menyampaikan bahwa kita harus menjadi peringkat kedua.
Nah, saya kira.
Itu sebagai perintah beliau, sebagai pembantu presiden, saya harus laksanakan dengan semaksimal mungkin.
Beliau pasti juga punya hitung-hitungan.
Karena informasi yang masuk ke Pak Presiden kan bukan hanya dari Menpora, bukan hanya dari NOC.
Beliau juga mendapatkan informasi dari berbagai pihak tentang perkembangan cabang-cabang olahraga setelah kita melaksanakan Asian Games.
Asian Games kan tadinya kita peringkatnya iya belas-belasan, 17 kalau nggak salah saya.
Nah, begitu ini masuk jadi peringkat 4 ya.
Jadi luar biasa.
Sehingga beralasanlah beliau menyampaikan itu.
Kan SEA Games ini sebenarnya adalah sasaran antara itu Pak Menteri.
Dan komposisinya 60 atlet junior dan 40 atlet senior.
Dengan peringkat 2 estimasinya 60 hingga 70 medali emas.
Apakah itu realistis, Pak, dengan waktu yang sedemikian?
Target yang disampaikan oleh cabang-cabang olahraga, menurut saya itu bukan target yang maksimal.
Karena saya beri contoh sekali lagi nih.
Ini menjadi contoh.
Kalau air yang kita dapat emas itu bukan target.
Sama sekali tidak target karena kita selama 56 tahun tidak ada yang bisa menggoyahkan Singapura.
Jadi tadi kita sedang menghitung kembali Pak Okto sebagai Ketua Umum NOC.
Berkomunikasi secara terus menerus.
Sehingga kita bisa pastikan dari mana tambahan angka itu.
Jadi kita masih optimis untuk bisa itu.
Saya sampaikan kepada mereka.
Mereka fokus dan konsentrasi untuk bertanding.
Dan menjalankan semua instruksi pelatih.
Yang lain biar kami yang mikir.
Terima kasih, Pak Menteri.
Semoga target dari Pak Presiden tercapai.
Mohon doanya buat masyarakat Indonesia seluruhnya.
Ya, itu tadi wawancara singkat saya dengan Menteri Pemuda dan Olahraga Zainuddin Amali.
Semoga target yang diberikan oleh Presiden Jokowi bahwa kontingen Indonesia dapat duduk di peringkat kedua di SEA Games 2019 kali ini dapat tercapai.